Saya pikir kalau untuk pelecehan itu sudah ditangani oleh Dewas dan sudah ada.
Saya baca sih sudah ada hukumannya kan.
Sedang. Sedang ya. Nah, Tapi dari pimpinan KPK apakah akan mengarahkan dalam 3 bulan? Saya nggak tahu kalau.
Pungli atau pemerasan lah.
Tipis ya. Enggak lah gitu kan.
Itu kan orang tahanan itu sebetulnya itu kan.
Simpelnya itu tahanan kan butuh.
Ya biasalah orang tanya itu kan.
Mereka kan juga misalnya perlu komunikasi dengan keluarga dan lain sebagainya.
Mungkin perlu makanannya.
Untuk beli dan lain sebagainya. Itulah yang kemudian mereka manfaatkan.
Jadi kolusi sebetulnya.
Informasi seperti itu kan baru didalami.
Nah, konkretnya itu.
Perlu dikocok ulang semua nggak nih Pak?
Diganti semua sama yang.
Udah kita nonjobkan.
Semua? Semua.
Rutan. Total ada berapa, Pak?
Sama karutan, Pak.
Diluncurkan berapa? Berapa sih? Puluhan, Pak.
Rutan juga termasuk ya katanya?
Tapi kemarin sih kita sudah sepakat.
Kita ingin bersih-bersih, intinya itu.
Kita ingin bersih-bersih tidak tertutup.
Tidak tertutup kemungkinan.
Tidak hanya terjadi di rutan.
Ya, siapa tahu nanti di unit yang lain.
Atau pegawai yang lain ada yang kena.
Ya kita akan sikat aja gitu.
Tapi nggak tutup ya.
Rutan KPK nggak tutup kan hari ini?
Tetap melayani masyarakat.